Pertanyaan pertama saya untuk Mas Arsul, tapi sebelum Mas Arsul jawab, saya mau ingatkan Anda, Anda bisa menyaksikan juga acara ini di live streaming di cnnindonesia.com dan juga di detik.com.
Mas Arsul, kembali ke Anda. Seberapa besar pukulan ini untuk P3, untuk partai Islam secara regional makro dan Islam politik lagi ya. Ini pesan juga yang kemudian kan Anda bawa dan partai-partai Islam yang lain bawa.
Jadi tentu saya lebih bagus membatasinya ke untuk P3 lah ya. Teman-teman media kan menyebut peristiwa ini sebagai tsunami politik, gempa bumi politik bagi P3, dan tentu itu memang to some extent kami merasakannya lah ya.
Begitu banyak kader-kader di bawah yang menangis ya, kemudian yang menjadi apa dalam tanda kutip bingung, panik.
Dan lain sebagainya dengan peristiwa yang seperti ini ya. Tetapi tentu kami yang di DPP harus dengan bijak menjelaskan kepada mereka, dan yang paling penting itu tentu adalah supaya tidak reaktif dan marah ya.
Biasanya kan kalau KPK melakukan proses penegakan hukum, apalagi terhadap partai politik, kan sering kali juga kemudian dari internal partai politik itu menyerang balik lah.
Ekspresi ekspresi resisten yang sifatnya emosional lah.
Nah, kami tahan itu semua ya. Kita sampaikan agar semua jajaran P3 itu bisa menghormati proses-proses hukum yang sedang dijalankan kepada KPK.
Karena kita meyakini bahwa apa pun yang terjadi itu, dan itu diakui sendiri juga oleh Mas Romi, itu adalah perbuatannya dia, tidak terkait dengan kebijakan partai, keputusan partai.
Dan hal hal yang secara organisasi itu menjadi katakanlah arah partai, kan tidak seperti itu ya.
Tapi bahwa itu menghantam itu pasti iya. Dan tentu dalam lingkup yang lebih besar ya, kemudian pasti juga menimbulkan tanda tanya.
Yang partai berbasis agama saja seperti ini ya, tidak ada bedanya lah dengan partai berbasis nasionalis lah katakanlah, karena ini terjadi juga di partai-partai yang.
Bagaimana Anda bisa memisahkan?
Bahwa apa yang dilakukan oleh.
Ketua Umum Mas Romi.
Gitu misalnya ya, itu tidak bisa.
Ada kaitannya dengan partai.
Organisasi. Saya tidak mengatakan kok bukan.
Tidak ada kaitannya.
Sama sekali, tetapi kan saya kira.
Di partai mana pun sekaligus.
Ya, ada sisi-sisi terang.
Tapi memang ada sisi sisi abu abu.
Atau juga ada sisi gelap.
Nah, tinggal kita yang
Ada di dalam partai.
Kadang-kadang memang harus mengambil sikap tegas.
Kita apakah cukup?
Akan hadir dan kemudian.
Ada di wilayah yang terang itu saja.
Atau mau ikut ikutan.
Masuk ke sisi abu-abu, apalagi sisi yang gelap ya.
Mayoritas teman teman di.
P3 dan juga.
Sebagaimana di partai politik lain.
Pada di sisi yang terang.
Bahwa kadang-kadang masuk sedikit ke wilayah.
Yang abu-abu itu kalau di politik.
Ada juga seperti itu.
Tapi saya kira kalau masuk ke.
Wilayah yang gelap.
Yang haram, yang jelas-jelas.
Melanggar hukum itu masih banyak.
Yang berpikir untuk tidak melakukannya.
Sayangnya Mas Romi kemudian sempat.
Masuk ke situ dan kemudian dan.
Implikasinya tentu saja bukan hanya buat dirinya.
Tapi juga untuk partai tadi Mas Arsul.
Tapi ini sekali lagi begitu Mas Romi.
Kemudian ditangkap oleh KPK.
Kalau saya buka medsos gitu Mas.
Twitter segala macam tidak hanya.
Mempersoalkan kasus hukumnya.
Mas Romi, kemudian ke partainya.
Termasuk juga ke Pak Jokowi.
Yang menjadi menarik adalah ketika orang.
Komentar orang-orang gini, kok partai Islam?
Yang menjual value, nilai.
Pesan bahkan ada.
Mengkabah yang sangat suci di situ.
Kemudian ketua umumnya.
Sebagai simbol partai melakukan.
Korupsi yang jauh sekali nilainya.
Dari Partai Islam. Anda
Apa yang Anda mau jawab?
Dari komentar komentar netizen seperti itu, Mas?
Ya, artinya bahwa.
Katakanlah ada kasus hukum meskipun.
Tetap juga masih harus menyisakan.
Ruang untuk praduga tak bersalah ya.
Itu tidak kemudian.
Sesuatu yang harus kita tanggapi.
Secara reaktif, marah, kemudian.
Menyerang balik katakan yang memberikan.
Kalau itu sebagai sebuah apa?
Nantinya secara hukum juga memang.
Memang seperti itu.
Jawaban kita itu harus.
Dengan kemudian melakukan perbaikan.
Ke dalam dengan internal, perbaikan.
Dan ini sebelum kejadian ini.
Kan P3 juga aktif.
Misalnya dalam berbagai diskusi.
FGD ya yang.
Melibatkan partai politik.
KPK dan juga LIPI.
Untuk mengatasi hal hal.
Seperti ini dan.
Kesimpulan dari FGD itu.
Saya kebetulan mengikuti sendiri mewakili.
P3 ya memang harus ada.
Overhaul secara sistemik.
Oke. Berarti selama ini Anda mengakui
Yang kemudian dijual.
Secara politik oleh P3 itu.
Tidak nyambung dengan faktanya atau kadang-kadang.
Apa relnya salah rel gitu misalnya.
Kan seperti ini, dalam satu kelompok.
Besar ya adalah.
Meskipun kelompok besar itu bisa jadi.
Adanya itu adalah sang kapten. Ketua. Ya.
Itu ya. Tetapi.
Jangan juga kemudian dibayangkan.
Paling tidak kalau di kami ya, di
Tiga ini agak beda memang.
Kalau yang saya rasakan.
Saya baru di politik, tetapi.
Saya menikmati di P3 itu seperti
Saya bekerja, ketika bekerja.
Di perusahaan publik, di mana tidak ada.
Kita bebas untuk memosisikan.
Diri kita tanpa harus katakanlah.
Kalau ketua umumnya seperti ini.
Maka harus seperti ini.
Juga tidak seperti itu.
Ya, katakanlah ada.
Ada kejadian.
Merasa tidak ada di dunia.
Yang katakanlah yang atau di sisi-sisi.
Yang abu-abu atau gelap.
Ya kita kerja aja biasa terus.
Punya kewajiban untuk menenangkan.
Meyakinkan. Kan yang harus diyakinkan.
Dulu kan apa.
Jajaran internal kita.
Yang tentu juga tidak hanya publik.
Lebih kecewa yang di dalam bahwa.
Itu bukan kebijakan partai.
Dan juga itu bukan yang.
Dilakukan oleh mayoritas mutlak.
Dari orang-orang yang ada di dalam.
Tapi Anda yakin dengan peristiwa ini atau peristiwa
Pak Surya Dharma Ali 5 tahun lalu.
Itu tidak membuat.
Persepsi publik bahwa visi, nilai.
Simbol Islam yang selama ini.
Dipakai P3 untuk.
Itu hilang atau rusak atau.
Nggak nyambung jaka sembung bawa golok.
Gitu misalnya nggak nyambung.
Kalau dikatakan tidak ada kerusakan sama sekali.
Saya berbohong ya bahwa.
Itu pasti ada pengaruh.
Damage yang begitu berat yang harus kami.
Tetapi kan hidup ini, Mas Budi, tidak boleh berhenti.
Kami harus melakukan U-turn lah.
Kami harus melakukan.
U-turn ya agar.
Tidak damage yang besar itu kemudian.
Tapi Anda lihat masih dalam rel secara rumah.
Kapal ini masih ada dalam jalur yang benar?
Dalam visi Islam politik yang selama ini.
Bang Rey, gimana Anda melihatnya? Saya nggak perlu nanya.
Anda silakan menanggapi.
Soalnya bagi kita menurut saya partai Islam.
Itu tidak pernah.
Mendefinisikan pada hal hal yang.
Bersifat prinsip subtantif gitu.
Tapi yang bersifat publik ya.
Jadi makanya kalau.
Dibuat misalnya kasusnya soal korupsi.
Tidak masuk ini dalam kategori yang disebut.
Dengan Islam tidak Islam gitu loh.
Partai Islam itu selama ini yang terbayang.
Oleh kita misalnya membuat perda perda.
Yang dalam bahasa saya lebih bersifat.
Simbolik ketimbang yang bersifat prinsipil kan.
Kalau nggak korupsi itu mungkin masuk kategori.
Islam prinsipil, kira kira gitu loh Pak.
Tapi kan yang selama ini juga.
Partai partai Islam itu selalu mencitrakan dirinya.
Bukan masuk pada wilayah ini. Jangan.
Korupsi, jangan bertindak tidak adil.
Bukan bermain di isu itu. Meskipun itu.
Value Islam juga sebenarnya. Value Islam yang salah satu yang
Penting gitu misalnya kan. Ini kan soal.
Saya mau coba membaca sejarahnya.
Lagi menurut saya ya, sejarah tentang yang disebut.
Dengan partai Islam ini secara menyeluruh.
Lebih banyak sebetulnya mengemuka.
Di dalam isu isu yang bersifat populer.
Di tengah umat Islam tentu saja.
Yang rata rata itu bersifat simbolik gitu.
Katakanlah misalnya soal cara berpakaian.
Kira-kira begitu ya. Cara.
Perda-perda syariah, tidak boleh ada.
Perempuan dan laki-laki bertemu dalam satu.
Tempat yang seperti itu.
Yang memang populer-populer secara menyeluruh.
Sebetulnya di dalam apa namanya ya.
Di dalam publik. Jadi apa yang
Kalangan publik itu yang coba diadopsi oleh.
Partai gitu. Tapi partai sendiri sebetulnya nggak.
Menawarkan tentang citra keislaman yang.
Mereka mau bangun dalam konteks yang kita.
Sebut sebagai prinsip-prinsip gitu. Termasuk.
Prinsip anti korupsi. Tentu saja. Itu tidak.
Pernah di highlight. Tidak, tidak. Itu.
Partai Islam. Coba dicek hampir.
Semua partai Islam itu tidak punya ikon.
Terhadap pemberantasan korupsi. Tapi menurut Anda.
Penting sekali, isu anti korupsi penting sekali.
Untuk didekatkan dengan isu Islam.
Misalnya. Ya ini sebetulnya bukan hanya soal Islam.
Semua partai kita, semua partai.
Kita bicara partai Islam sekarang, Islam politik misalnya.
Semestinya ya kalau kita mau mengatakan.
Yang membedakan partai Islam dengan non Islam.
Itu adalah pada isu isu yang lebih substantif.
Kan. Maksud saya begini, kalau.
Berkaitan dengan katakanlah misalnya ya.
Ketidakadilan ya. Partai Islam lah yang harus.
Terlebih dahulu maju ke depan gitu. Karena.
Dia punya dua fondasi setidaknya ya.
Fondasi yang sangat prinsipil. Salah satunya.
Adalah fondasi kebangsaan salah satunya.
Fondasi keagamaan gitu. Jadi dua.
Hal yang menguat dalam diri mereka mestinya.
Menjadikan mereka figur utama terhadap.
Katakanlah melawan ketidakadilan.
Ya, melawan diktatorisme.
Gitu ya, melawan macam macam lah.
Yang kita sebut sebagai prinsip dalam konteks.
Berbangsa, bernegara, dan juga beragama.
Tapi kan kalau kita cek ini.
Semua partai-partai ini relatif nggak masuk.
Pada isu yang saya sebut tadi, isu isu.
Prinsipil itu. Nah, artinya.
Mainnya lagi lagi mainnya di isu isu yang lebih.
Bersifat simbolik itu.
Berarti publik juga tidak mendekatkan isu isu.
Anti korupsi, isu-isu perlindungan demokrasi.
Yang sebenarnya dekat sekali dengan.
Value Islam kan Bang Rey.
Artinya Bung Budi, meskipun mungkin ada yang
Tadi misalnya ada netizen yang mempertanyakan.
Tapi saya pikir itu netizennya.
Dalam konteks memang masyarakat yang tercerahkan.
Gitu loh, Pak. Jadi lebih banyak.
Ada di zona abu-abu dan gelap.
Bukan zona abu-abu. Artinya orang ini.
Tidak peduli sebetulnya partai Islam atau.
Tidak partai Islam, setiap ada ketua partai.
Yang tertangkap, dia pasti marah, kira-kira gitu loh, Mbak.
Apalagi kemudian partai itu.
Memang partai citranya Islam.
Jadi itu dia merasa ada dua persoalan.
Di situ. Persoalan pertama tentu saja.
Menodai tekad kita melakukan.
Pemberantasan Korupsi, pelakunya adalah.
Yang datang dari partai Islam gitu.
Tapi orang yang mempertanyakan ini menurut saya.
Adalah orang yang memang secara dasarnya.
Mereka nggak terlalu happy kalau ada.
Orang partai yang melakukan tindak pidana korupsi gitu.
Nah, Islamnya itu luka kedua.
Luka pertamanya itu adalah korupsinya itu gitu.
Memang isu anti korupsi.
Atau hal-hal yang sebenarnya lebih ke.
Isu publik lainnya memang selama ini.
Kurang di highlight oleh partai Islam.
Sehingga ketika ada kasus seperti ini.
Melanda partai Islam, publik jadi tidak langsung.
Mengait-ngaitkan dan kecewanya tidak terlalu parah.
Mas Nuwun Sewu, dijawabnya usai jeda. Kami
Akan segera kembali. Dosa saya nambah satu ke Mas Arsul selain apa namanya memotong tadi pembicaraan, saya mau kembali.
Tadi akumulasinya sebetulnya nggak bisa dihindari.
Artinya orang memang secara terakumulatif akan memandang.
Partai Islam itu sebetulnya hanya merek, kira kira gitu loh pak.
Karena kalau dilihat misalnya perilaku, tipologi perjuangannya, visi misinya gitu.
Tidak ada sebetulnya yang memperlihatkan mereka.
Betul betul menggambarkan spirit dalam prinsip prinsip ajaran agama itu. Kira-kira.
Jadi hanya merek, jual simbol, sebenarnya value-value yang sebenarnya sangat dekat dengan keislaman.
Anti korupsi kan sangat dekat.
Di luar yang saya sebut yang simbolik.
Tapi anti korupsi kan juga sangat dekat dengan value Islam sebenarnya.
Gimana Mas Arsul menjawabnya?
Saya tidak ingin kemudian melakukan pembelaan ya.
Ini forum untuk membela diri nggak apa-apa kok. Enggak.
Yang mau saya katakan, tentu kita bisa pahami tentu bahwa ketika sebuah partai itu.
Tidak hanya P3, partai yang lain pun ketika di situ ada labelnya sebagai partai Islam.
Atau partai umat Islam, memang bebannya akan lebih berat ketika.
Kasus kasus yang terkait dengan moralitas lah ya.
Nah, tetapi kan persoalannya dalam sistem politik kita yang memang belum.
Masih jauh dari ideal terkait dengan hal-hal yang katakanlah terkait dengan.
Fulus uang dan lain sebagainya itu ya.
Tidak kemudian ketika dia tidak secara serius menggarap itu kemudian lepas keislamannya.
Enggak juga gitu kan.
Kan ada juga.
Maksudnya kalau partai Islam tidak menjual semangat anti korupsi bukan berarti.
Yang mau saya sampaikan begini, kan bidang garapan itu kan begitu luas ya.
Ketika katakanlah ya, katakanlah sekarang nih yang lagi rame undang apa RUU PKS ya, penghapusan kekerasan seksual.
Ada yang kemudian melihat itu sekelompok umat Islam itu sebagai pertentangan dengan ajaran.
Atau syariat Islam.
Dan kemudian yang lain justru mengatakan itu bagian dari.
Memberikan perlindungan, keadilan dan segala macam itu, terutama dengan itu.
Nah, itu kan garapan kita.
Jadi bukan kalau nggak mencoba mengaitkan isu-isu publik seperti anti korupsi dengan semangat Islam tadi.
Katakanlah barangkali bedanya saya dengan Bang Ray, karena saya pelaku tidak berarti itu kemudian kita hanya memasang simbol Islam.
Artinya ada memang di area area lain ya kita memang bekerja dalam perspektif itu tadi.
Aspirasi keislaman ya.
Hanya kan sekali lagi bahwa kemudian kita berhadapan juga dengan aspirasi yang lain.
Sama juga ketika kita bicara katakanlah sikap anti korupsi, kita berhadapan dengan satu lingkungan.
Dengan satu milieu politik.
Ya memang yang memang harus kita akui juga belum bersih juga kan.
Sebagaimana bisa kita lihat bahwa baik yang Islam maupun yang non Islam terlibat juga dalam kasus kasus korupsi.
Hanya biasanya kalau yang Islam itu relatif lebih kecil-kecil dibandingkan yang nggak Islam.
Tapi tetap korupsi.
Saya tidak ingin mengatakan bahwa berarti kami ini permisif atau enggak.
Tapi ya seperti itu.
Karena barangkali kalau besar-besar masih takut dosa gitu.
Tapi memang selama ini memang agak dijauhkan, Mas.
Atau tidak digarap memang?
Isu-isu anti korupsi kemudian mencoba didekatkan dengan value keislaman yang Anda jual.
Itu yang saya sebut tadi.
Itu sebetulnya bukan jadi ikon partai partai Islam ini gitu loh.
padahal itu dekat sana
itu dekat sekali menurut anda
Kan sekali lagi saya harus tanya.
Itu dekat sekali.
Inti dari ajaran Islam yang tentu saja saya pahami.
Keadilan, anti korupsi, penghormatan terhadap aksasi manusia.
Itu mestinya adalah ikon dari ajaran Islam menurut saya.
Yang justru isu isunya ini tidak secara utama menonjol di kalangan partai partai Islam.
Kepercayaan Terkait dengan itu tadi ya.
Kebersihan diri dari hal-hal yang tidak halal.
Gitu ya. Itu saya sepakat.
Tapi sekali lagi.
Tidak berarti kemudian meninggalkan.
Ikhtiar untuk menyuarakan, untuk memperjuangkan.
Yang merupakan ajaran atau nilai-nilai Islam. Selama ini.
Selama ini gimana Mas Arsul?
P3, saya nggak, kalau bicara partai Islam secara luas, Anda tidak bisa mewakili partai yang lain tentunya.
P3 sendiri lah yang sudah hadir sebagai partai Islam yang secara dari awal sudah begitu.
Nuansa atau pesan semangat anti korupsi dalam konteks keislaman.
Apakah betul kata Bang Res?
Sekali lagi saya harus tanya.
Selama ini tidak pernah di stretching bagian itunya.
Ya kan begini.
Kalau dikatakan tracking, kita yang paling gampang kan melihat sikap politiknya sajalah.
Sikap politiknya di DPR, pembelaannya terhadap katakanlah KPK termasuk.
Undang-undang Tipikor.
Ya seperti apa?
Kan lihatnya kan harus seperti itu.
Karena kan manifestasi partai yang paling gampang dilihat itu adalah sikap politiknya di lembaga perwakilan. Ya.
Kami sih merasa karena saya kebetulan yang ada di lapangan.
Tetapi ketika misalnya isu revisi undang undang KPK kami katakan.
Kami keberatan kalau misalnya KPK dikasih batas umur.
Nah, tetapi kan dalam proses politik itu kan harus ada keperimbangannya.
Kemudian ketika kita bicara tentang revisi undang undang tipikor untuk katakanlah mendorong misalnya ya.
Termasuk yang sekarang ini diimplikasikan kepada Mas Romi.
Trading influence segala macam.
Kan tidak ada penolakan dari kita.
Itu sudah cukup merepresentasikan apa namanya?
Bagian dari representasi.
Tapi bahwa belum semuanya ya.
Itu katakanlah masuk ke dalam semua jajaran partai.
Ya itu memang proses yang masih harus kami lalui.
Kalau soal ini tentu kita hargai gitu.
Tapi maksud saya begini.
Apa yang Anda tahu dari Partai Islam tentang anti korupsi?
Misalnya kalau kita mau cari ke partai yang lain.
Tanpa harus kita sebutkan nama partai kan.
Misalnya kalau kita sebut partai tanpa mahar.
Mesti yang keluar bukan partai Islam.
Kalau kita sebut fit and proper test untuk menguji calon anggota legislatif.
Partai bukan partai Islam gitu.
Yang paling terbuka daftar ininya.
Harta kekayaan pribadinya.
Juga bukan partai Islam gitu.
Itu salah elit apa salah publik yang memang menjauhkan itu atau elitnya tidak mencoba?
Ada pertemuan ya.
Di satu segi memang harus kita akui bahwa masalah korupsi khususnya dan suap ini.
Pertanyaan publik yang luas gitu loh.
Jadi di satu segi.
Asal misalnya ditutupi kebutuhan kebutuhan yang bersifat simbolik itu.
Pertanyaan publik nggak akan masuk ke wilayah yang korupsi gitu.
Itulah misalnya kalau kita lacak seperti sekarang.
Selama kita masukkan dengan isu katakan misalnya identitas ya.
Pertanyaan pertanyaan yang subtantif ini juga akan hilang dengan sendirinya.
Karena emosinya jauh lebih banyak.
Nah, momen inilah menurut saya satu segi yang terus juga dipelihara oleh partai.
Jadi mereka memang tidak mau masuk ke isu isu substantifnya gitu.
Karena meraup suara dari situ pun akan beririsan dengan partai partai nasional, kira kira begitu.
Lebih baik mainkan di simbolnya.
Karena itu jauh lebih mudah.
Lebih memungkinkan emosi orang terbangun.
Dan pada saat yang bersamaan nggak punya tanggung jawab terhadap yang berhubungan dengan isu-isu yang lebih bersifat substantif ini.
Jadi menurut Anda ini tidak akan ada hukuman elektoral?
Hukuman elektoral pasti ada kalau mengingat irisannya.
Tapi bagaimana kepercayaan seperti judul kita.
Partai Islam di persimpangan kepercayaan.
Trust publik yang besar tidak hanya, bukan hanya pada partai politik secara umum.
Tapi partai politik dengan jualan Islam.
Lama lama kan kemudian seperti yang saya sebutkan tadi.
Orang memandang partai Islam nggak partai Islam itu sama aja.
Nah, cuma di sini covernya nama Islam.
Di sana covernya katakanlah nasionalis.
Tapi pada umumnya orang memandang sama aja semua partai ini.
Peneliti LSI Muhammad Khotib punya pendapat soal bagaimana ini dikaitkan dengan Partai Islam.
Dan khususnya wabil khusus P3.
Kita dengarkan dulu pendapatnya.
Yang pasti dapat saya sampaikan ini sangat mempengaruhi dan meningkatkan persepsi negatif ya.
Terhadap partai, terutama partai yang berbasis agama ya.
Ini kan tentunya kalau kita bicara partai berbasis agama dan non agama atau nasionalis.
Ini bicara kompetisi.
Ini kan pertarungan dua ceruk pemilih yang berbeda nih ya.
Nah, berbicara dua ceruk pemilih yang berbeda antara pemilih partai yang berbasis agama dan non partai yang berbasis non agama atau nasionalis dan lain sebagainya.
Tentunya ini meningkatkan persepsi negatif ya.
Bagi partai ini ya.
Yang memang partai ini berasaskan agama gitu.
Nah, itu satu sisi.
Artinya sangat meningkatkan persepsi negatif ya.
Itu yang pertama.
Yang kedua, kalau bicara apakah ini berimplikasi terhadap partai P3 atau partai Islam lainnya?
Secara spesifik ini sangat berimplikasi terhadap P3.
Pertama, kita sisa punya waktu 1 bulan.
Jelang hari pemilihan.
Artinya kan kita bicaranya implikasinya finalnya adalah hari pemilihan.
Apakah kemudian P3 bisa lolos atau lain sebagainya.
Itu kan kira-kira pertanyaan spesifiknya gitu.
Nah, kalau kita ukur umpamanya ini sisa punya waktu 1 bulan.
Itu kemudian menyisakan waktu yang sangat singkat.
Yang sangat sempit begitu untuk P3 bisa bangun kembali ya.
Untuk P3 bisa merecovery persepsi negatif tadi yang sudah sangat kuat ya.
Ini bukan kasus pertama, Mbak.
Artinya P3 itu harusnya belajar lah gitu ya.
Ada tiga poin penting sebenarnya.
Persepsi negatif tidak hanya buat P3 tapi Partai Islam.
Kemudian presiden-presiden apa yang terjadi dengan P3 sebelumnya juga ikut berkontribusi pada beratnya nih untuk rebound lagi.
Ya, saya kira kalau persepsi negatif tidak akan terbatas kepada partai partai Islam saja, saya yakini.
Karena kasus kasus seperti ini kan melibatkan.
Katakanlah baik yang partai berlabel Islam maupun yang nasionalis ya.
Bahwa secara spesifik ini terjadi pada P3 dalam waktu yang begitu singkat.
Sejauh apa pengaruhnya, tentu yang disampaikan tadi oleh Mas Holib itu kan prediksi ya.
Kita belum bisa lihat.
Karena kalau kita bicara soalnya soal prediksi.
P3 itu sejak ada survei survei di pemilu.
Prediksinya itu selalu tidak lolos.
Ambang batas parlemen.
Jadi itu selalu seperti itu ya.
Nah, tetapi untuk 2019 harus kami akui juga ini ada kejadian khusus.
Tentu ini menjadi tantangan kita bagi kami yang ada di internal ya.
Dan tentu recovery effortnya juga memang harus berbeda dengan yang katakanlah sebelum-sebelumnya yang hanya menunjuk pada faktor rendahnya angka survival.
Recovery efforts akan kita bahas lebih lanjut.
Tapi saya mau ke Bang Rey dulu.
Apakah sebenarnya berhak nggak publik itu menagih yang lebih secara moral, secara politik untuk partai Islam memberikan contoh yang lebih mulia dibanding partai-partai yang non Islam?
Jualannya non Islam gitu.
Kita akan bahas usai jeda.
Kami akan segera kembali.
Sebelum kita nanti kita akan bicara bagaimana P3 recovery.
Tadi Mas Arsul sudah bilang sebenarnya kalau kita bicara korupsi, publik akhirnya sama persepsinya bahwa partai Islam dan partai non Islam ya korupsi ya korupsi aja.
Tapi publik berhak nggak Bang Rey menagih yang lebih lagi secara moral?
Sebetulnya bukan hanya karena publik harus menagih.
Tetapi dengan sendirinya begitu partai-partai ini melabelkan dirinya sebagai partai Islam, beban moralnya jauh lebih kuat.
dibanding partai non islam
Itu yang saya sebut tadi.
Sebab ada dua prinsip yang mereka bangun.
Satu prinsip bernegara dan berbangsa.
Satunya adalah diperkuat lagi dengan prinsip prinsip yang memang dipelajari dari keagamaan kita.
Meskipun sebetulnya di antara agama dan bangsa kurang lebih tidak berbeda kan.
Tapi agama ini diakini secara psikologik jauh lebih mempengaruhi publik.
Oleh karena itu mestinya itu yang kita sebutkan tadi kan, bahasa bahasa perubahan, bahasa bahasa keadilan.
Bahasa bahasa perlakuan lebih humanis.
Macam macam itu jauh lebih tinggi gaungnya di kelompok atau di partai partai berbasis agama ini dibandingkan basis nasionalis.
Sudah Anda lihat belum contoh-contoh yang harusnya value itu kemudian dicontohkan menjadi drive utama oleh partai-partai?
Saya pikir kalaupun mau dicoba ditarik satu hal misalnya, mungkin dengan PKB yang terkenal dengan sikap mereka yang pluralis gitu.
Yang menjamin toleransi macam macam.
Soal itu mereka kuat gitu.

Tentu saya pilih Islam.
Kalau mungkin PKS.
Lebih ke dalam, bukan keluar gitu loh.
PKS itu nilai Islamnya ke dalam bukan keluar, kira kira gitu.
Kalau PKB itu kan kelihatan keluar nih.
Tapi yang lain menurut saya belum membangun identitas mereka yang memang orang bisa melihatnya ini loh partai Islam dengan ciri ini, perjuangan ini, spesifikasi ini gitu.
Dan di luar yang saya sebutkan tadi, kalau PKB memang kuat kelihatan wajahnya di pluralisme dan toleransi gitu ya.
Tapi kalau PKS lebih bersifat ke dalam, lebih memperkuat identitas keislaman dalam pengertian simbolik gitu.
Kalau kita misalnya P3 atau PBB, mungkin juga PAN kalau masuk dikategorikan dalam hal ini.
Belum terlihat satu ikon yang memang memperlihatkan mereka mempunyai basis yang cukup kuat.
Di dalam tema tema subtantif nilai dari prinsip prinsip agama.
Substantif itu ya tadi bukan hanya sekedar gincu atau simbol. Tapi.
Tapi ini bisa berdampak nggak Bang Rey pada kepercayaan publik terkait dengan tidak hanya partai politik.
Pertama pastinya, kemudian partai politik Islam dan Islam politik secara khusus. Bahwa
Ini perjuangan karena partai-partai yang menjual Islam politik misalnya.
Atau gerakan Islam politik itu kan menjual moral, moralnya lebih kuat dibanding orang orang nasionalis misalnya.
Misalnya pertanyaannya mengapa sejak pemilu tahun 55 sampai sekarang itu.
Partai Islam tidak pernah lagi dominan.
Kecuali pada partai tahun 55 lah, NU dan Masyumi masih cukup kuat.
Tapi setelah itu, setelah 32 tahun di luar tentu saja ada politik yang apa namanya meminggirkan.
Partisipasi politik umat Islam.
Tapi kalau kita buat.
Studinya sejak 99 sampai sekarang itu.
Mengapa partai partai Islam itu nggak bisa muncul tiga teratas gitu?
Ya, selalu ya di bawah tiga.
Bahkan mungkin kalau gejala kemarin itu 5 ke bawah gitu.
Itu saya sebetulnya menjadi, menurut saya cukup menjadi refleksi kepada partai partai berbasis agama.
Untuk mencoba merefinisi dan juga memposisikan ulang posisi mereka dalam konteks yang disebut dengan istilah keagamaan ini.
Karena pada ujungnya orang melihat mereka tidak berbeda jauh.
Justru malah publik ingin hal-hal yang lebih substansi itu menjadi jualan.
saya pikir itu
Misalnya begini ya, kalau lagi-lagi kita berbicara lebih luas lagi soal ini.
Mungkin salah satu daya tarik dari PKB kalau kita lihat sekarang agak tinggi.
Selain tentu saja karena ada faktor kelihatan persaingan yang cukup kuat antara PKB dengan.
Katakanlah misalnya mungkin dengan paham yang lebih ke dalam yang saya sebutkan itu tadi gitu.
Tapi adalah saat di mana orang mulai mempertanyakan kembali kohesi bangsa kita gitu.
Nah, ketika berbicara tentang kohesi bangsa, yang terekam adalah memang PKB dengan ikon agama yang kuat gitu.
Dan merepresentasi tentang apa yang disebut dengan Islam Nusantara.
Ya, saya kira apa yang disampaikan Bang Ray itu sebetulnya P3 terlepas dari kasus ini itu sedang berjalan ke sana.
Ketika kami ya barangkali dalam bahasa yang berbeda dengan PKB.
Karena PKP itu kan.
Nempel dengan NU kan seperti itu.
Kami mencoba ketika menampilkan sosok atau visi Islam rahmatan lil alamin.
Dan itu ketahuan sekali ya.
Misalnya ketika kami meluncurkan, menggagas RUU Lembaga Pendidikan Keagamaan dan Pondok Pesantren.
Yang itu sempat disalahpahami oleh saudara-saudara kita yang non muslim Kristiana.
Tapi kemudian kami bisa bersatu dan kemudian antara lain kami mendapatkan support dari.
Teman teman kita, saudara saudara kita Kristiani yang tergabung dalam misalnya.
Badan Musyawarah Antar Gereja.
Nah, itu sebenarnya sedang bersinergi ya.
Di mana di satu sisi kami punya keleluasaan memperjuangkan aspirasi umat Islam.
Tanpa melukai atau meminggirkan lah saudara-saudara kita yang Kristiani.
Sebetulnya arahnya itu sudah ke sana.
Hanya tentu covernya beda, kemudian tekniknya juga berbeda.
Di dalam berkomunikasi ya, karena memang kami punya segmen pemilih yang tersendiri.
Hanya yang tadi disampaikan oleh Bang Ray itu, memang itulah yang harus menjadi garapan ke depan.
Dan saya kira kami di P3 harus punya kesadaran bahwa enough is enough lah.
Isu-isu ini kemudian mungkin nggak akan ke depan mulai dijual jadi jualan utama.
Tidak hanya simbolik-simbolik gincu seperti yang Bang Why not?
Dan itu satu pilihan.
Sekali lagi pendekatan kami juga berbeda katakanlah dengan partai yang lain.
Atau dengan teman-teman elemen masyarakat sipil ya.
Tetapi bahwa ujungnya sama.
Jadi ibarat kita menuju ke satu titik.
Sebab misalnya ya, kalau dalam soal konteks empat konsensus bernegara.
Ini kan yang harus kami tata dulu juga di dalam.
Bahwa itu sudah clear.
Jadi jangan punya agenda yang aneh-aneh yang terkait dengan empat konsensus bernegara.
Nah, baru kemudian kita tata ini cabang-cabangnya itu ya.
Apa dalam bahasa yang acceptable untuk para konstituen P3 tentunya.
Oke, empat konsensus itu sudah clear.
Tapi ada terakhir yang saya mau nanya ke Mas Arsul.
Mumpung ada sekjen P3 di sini supaya nggak agak menyimpang sedikit.
Kalau melihat apa namanya materi kita di awal tadi, kita mendengar pengakuan Mas Romi.
Sorry ya, mumpung ada sekjen di sini saya mau nanya.
Memang dijebak untuk masalah KPK ini, non sewu Pak Produser.
Saya lebih bagus.
Tidak berkomentar soal itu dan saya berharap proses hukumlah nanti yang akan membuktikan.
Proses persidangan itu kan bersifat terbuka.
Saya berharap tentu Mas Romi juga punya kesempatan untuk mempresentasikan kasusnya.
Apa yang dialaminya itu secara baik juga.
Dan tentu KPK juga punya kesempatan untuk menjelaskan ya.
Tapi pasti Anda sudah tahu ceritanya, sudah diceritakan Mas Roby juga.
Anda lihat sudah mengarahnya memang ke penjebakan atau?
Mengarahnya memang ke penjebakan.
Itu nanti tidak surprise persidangannya kalau saya jawab sekarang.
Pertanyaannya juga menjebak.
Bukan, nanti menjadi tidak surprise dong.
Tapi kalau Anda pasti lebih percaya Mas Romi atau orang lain.
Saya hanya percaya sama Allah Subhanahu Wa Taala aja kalau begitu.
Itu melencengannya sudah habis.
Terima kasih, Mas Arsul.
Selamat melewati apa namanya gelombang apa namanya.
Nggak mau sebut tsunami lah.
Gelombang pasang laut yang berat sekali di pemilu kali ini.
Bang Ray, terima kasih.
Kami akan kembali usai jeda berikut ini, tetap di layar pemilu terpercaya.